Ide bisnis bisa datang dari mana saja.
Salah satunya dari hobi.
Seperti pemuda asal Pangandaran yang satu ini, Yongki namanya.
Ia berhasil menjadi jutawan dengan mengawinkan berbagai jenis burung hingga menghasilkan burung kicau baru.
Hingga hari ini, berbagai burung jenis kicau ada di peternakannya.
Dari mulai jalak, anis, kacer, hingga murai.
Untuk menghadirkan suasana alam, konsep peternakan burung kicaunya dibuat seperti habitat aslinya.
Dengan membuat miniatur hutan kecil di halaman rumahnya.
Dalam pengembangan bisnisnya, Jongki memilih fokus pada pengembang biakan burung kicau jenis murai.
Untuk harga burung murai, hasil ternaknya bervariasi dari 3,5 juta hingga 10 juta rupiah.
Selama masa pandemi, omset penjualan burung hasil ternaknya meningkat.
Dari sebelumnya kurang dari 80 juta.
Kini dalam sebulan omsetnya mencapai hingga 100 juta rupiah.
Kalau buat penjualan khusus kita di Murai.
Kalau yang lain ya buat selingan aja.
Dari harga berapa sampai ke berapa paling tinggi?
Kalau di murai dari harga 3,5 juta sampai 10 juta ada.
Selain dari daerah Priangan Timur dan Jawa Barat,
Peminat datang dari luar Jawa seperti Sumatera, Bali, Riau, hingga Kalimantan.